Sama pisau, bukan sama sendok, oke? Nih. Cus, cus, cus, sini. Ih, wait. Jangan ke mobil dulu.
Terus kita mau ngapain sih, Ra?
I have something for you.
Gue punya sesuatu buat lo.
Lu diusir lagi dari rumah?
Cepet banget sih.
Kok stupid sih? Lah terus itu kenapa?
Pokoknya sekarang angkat dulu.
Keburu ketahuan, cepetan.
Jadi cowok dong, gitu aja nggak bisa.
Iya, Ra. Tapi ini tuh berat, Ra.
Yuk, gue bantuin yang ini aja.
Yuk, nanti itu terakhir.
Aduh, berat beneran deh.
Belajar sejarah.
Lihat, aku bawa makanan-makanan enak.
Ada sayur-sayuran, buah-buahan.
Kalian pasti suka dan bergizi.
Ngerepotin aja, Ra.
Kak, Ra, kalau gitu aku permisi dulu ya.
Di mobil masih banyak barang-barang yang lain.
Tapi nggak apa-apa, sekarang makan dulu.
Ambil aja sendiri.
Rangga.
buntang sini ya
Eh, kenapa sih?
Aku tuh mau ke mall, aku mau jalan-jalan, aku mau makan-makan.
Ya udah, sekarang kan kamu udah bebas, udah nggak ada yang larang kamu lagi.
Di sekolah teman-teman aku nggak mau hangout sama aku lagi. Kita lagi marahan, nyebelin banget, kesel tau nggak?
Loh, emangnya kenapa mereka ngejauhin kamu?
I don't know. Mereka emang kayak gitu. Nggak tahu kenapa tiba-tiba berubah. They're so annoying, nyebelin pokoknya.
Tapi kamu yakin jalan sama aku kan kayak gini, gembelnya kayak gini.
Chill aja. Nanti aku lepas high heels aku biar nanti matching gitu sama kamu, oke?
Please, mau dong, please, please, to make me happy, biar aku happy, ya enggak?
Really? Yes. Aku janji, aku bakal ganti sepatu aku. Aku
Pokoknya bakal dress down deh biar kamu nggak malu. Biar kita keren jalannya. Oke, yuk.
Jangan pegang. Itu tuh namanya hot plate. Nanti tangan kamu ke burn. Nanti apa tuh namanya? Kebakar. No.
Oh my gosh, stupid banget sih. Kalau makan steak tuh pakai garpu sama pisau, bukan sama sendok, oke?
Laura sama Rangga, Jess.
Ya Allah, romantis banget ya mereka. So sweet.
Aduh, Jess. Sini lo, Jess.
Gue heran deh sama Laura. Katanya dia pacaran sama Tristan, tapi dia sekarang lagi ketawa tiwi sama Rangga.
Aduh, sebenarnya pacarnya yang mana sih, Jess?
Gue tahu. Mungkin ya, sistemnya si Laura itu ada side A sama side B.
Pada ngapain lu di sini, Dodo?
Kita lagi jadi mata-mata tahu.
Ntar mata lo pada bintitan lo berdua.
Ih, berisik lo. Coba lihat tuh, Laura lagi sama Rangga.
Loh, Laura bukannya sama Tristan ya?
Eh, nenek berondong, ngomong tuh diayak dikit kenapa? Tristan itu milik gue.
Dasar dodol penyet.
Oh, gue tahu, gue tahu. Berarti bener selama ini kata orang-orang. Laura itu emang hobinya nyakitin hati orang.
Dia pikir karena dia kaya, dia cantik, dia bisa naklukin hati cowok. Padahal enggak tuh.
Oh, gue tahu. Sekarang lo yang jadi korbannya, Ren. Best friend-nya sendiri. Kasian deh lo.
Ah, lu pasti bohong, lu pasti mau pengaruhin gua kan? Dasar nenek gombel.
Oh, jadi lu nggak percaya sama gue? Terus sekarang lo percaya sama siapa? Sama Laura?
Noh, lo lihat noh, kelakuannya udah kayak gitu.
Enggak juga sih.
Sini gue kasih tau. Laura itu emang orang yang paling gak mau disaingin.
Jadi dia ngerebut Tristan dari lo supaya lo mati gaya di depan dia.
Oh iya, terus-terus dia juga ngedeketin kakaknya Opi supaya si Opi jadi marah.
Dan itu semua pasti bikin dia senang.
Iya dong, sebagai seorang yang peduli banget sama aksi percintaan lo, Ren, gue mau bantuin lo.
Sini gue kasih tau.
Yaudah, Jess, ayo kita jalankan misi ini, Jess.
Kita harus kalahkan Laura.
Let's go, bersatu, bersatu.
Yes, berhasil gue.
Rene, Jessie, ngapain kalian di sini?
Iya, gue sama Jessie lagi hangout bareng. Terus kita ngeliat lo deh.
Kangen, Ra, jalan sama lo.
Soal yang tadi siang gue minta maaf ya, Ra.
Gue keburu emosi, jadi gue marah-marah deh ke lo. Maaf ya, Ra.
Tapi sekarang gue udah sadar kok, Ra. Gue udah ngerti kondisi lo sekarang. Ya nggak, Jess?
Oh, kalian best friend aku yang paling oke di dunia.
Eh iya, Ra, gimana kalau ntar kita dugem? Kan kita udah lama nggak dugem, Ra.
Lagian sekalian kita ngerayain bersatunya persahabatan kita yang hampir pecah. Gimana?
Iya, musiknya lagi bagus loh, beneran.
Tapi aku udah janji sama Daddy nggak mau dugem lagi.
Ya udah, Ra, aku pulang aja.
Enggak. Aku pulang sekarang.
Ya, Rangga, please dong. Please help me one more time. Datang ya, ikut sama kita ya. Ayo dong, Rangga.
Gaya dong, gerak dong, jangan diem aja, nggak asik tau.
Gimana nih, udah pada siap belum?
Yaudah, yuk. Gue juga udah siap nih.
Aku nggak bisa, Ra. Udah malam, kita pulang yuk.
Rangga, tunggu dulu sampai musiknya selesai. Ini enak lagunya.
Jess, tugas lo harus temenin Laura supaya dia tuh jauh dari Rangga.
Beneran, Jess, cepetan, cepetan. Iya.
Udah kamu aja, Ra.
Aduh, temenin gue ke toilet dong.
Gue masuk angin, gue pengen dipijitin.
Aduh, kenapa sih sama gue? Sama orang lain aja deh.
Udah, Ra. Aku nggak apa-apa kok. Kamu anterin aja dulu.
Lo tuh nyebelin banget sih. Gue lagi apaan tau? Ah, cepetan.
Udah oke tuh, gue kesan dulu ya. Cepet, cepet, cepet.
Hai Rangga, sendirian aja. Minum yuk.
Ayo. Laura, nanti.
Udah gak apa-apa ya, minum ya, pasti lo haus.
Kenalin nih temen gue Wina, temennya Opi juga kok.
Alah, dikit aja. Lagian ini cuma jus buah doang kok. Nggak bikin mabok, tenang aja lagi.
Enggak, gue gak minum.
Udah minum minum cepetan.
Ah, gitu dong.
Nggak enak, pahit.
Sekali lagi ya, sekali lagi.
Enggak, gue udah pusing.
Nih, sekali lagi. Ayo sekali lagi.
Gimana? Enak kan?
Angga mana sih?